Rekonstruksi tragedi di Stadion Kanjuruhan digelar di lapangan sepak bola Polda Jawa Timur sejak Rabu pagi.
Ada 30 adegan yang direkonstruksi, dan di antaranya ada 7 adegan krusial.
Adegan ini menggambarkan satu kelompok Brimob yang dipimpin tersangka AKP Hasdarmawan menembakkan gas air mata di sisi selatan stadion.
Tepatnya adegan 19.
Namun tak satu pun dari rangkaian adegan itu menyebutkan ada tembakan gas air mata ditujukan dan jatuh ke Tribun 13.
Semua tembakan disebutkan jatuh di belakang gawang, tepatnya di lintasan lari.
Hal ini berbeda dengan rekaman video yang beredar. Kesaksian korban selamat dari Tribun 13.
Dan temuan tim gabungan independen mencari fakta.
Bentukan pemerintah.
Kadif Humas Polri, Dedi Prasetyo mengatakan, rekonstruksi tersebut berdasarkan pengakuan tersangka.
Dalam rangkaian adegan tersebut, total ada 7 tembakan gas air mata yang ditembakkan di sisi selatan.
Jadi secara materi dan teknis penyidikan, itu penyidik yang akan menyampaikan.
Kalau misalnya tersangka mau menyebutkan seperti itu, itu haknya dia.
Tersangka kan punya hak ingkar.
jadi penyidik memiliki keyakinan
dengan penyidik penyidik akan menyebutkan seperti itu itu haknya dia tersangka kan punya hak ingkar
dengan seluruh kesaksian kemudian alat bukti yang dipiliki penyidik
Penyidik nanti akan pertanggungjawabkan baik kejaksaan maupun dalam persidangan.
Dalam video yang dikonfirmasi para saksi korban jelas menunjukkan.
Tembakan gas air mata mengarah dan jatuh ke tribun selatan.
Bahkan ada jenis gas air mata yang pecah di udara kemudian meluncur ke tribun.
Tembakan-tembakan inilah yang menciptakan kepanikan penonton.
Hingga berujung kematian ratusan korban.
Kalau memang polisi dalam rekonstruksi hanya menggambarkan secara sebagian dari peristiwa yang utuh.
Itu ya itu bentuk pengkaburan fakta yang dilakukan oleh kepolisian.
Rekonstruksi ini berfokus pada tiga tersangka dari unsur Polri.
Yakni Kompol Wahyu Setyo, AKP Hasdarmawan, dan AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Mereka dijerat dengan pasal 359 dan 360 KUHP.
Yang berkaitan dengan kelalaian berakibat pada kematian dan luka berat pada orang lain.
Liputan, CNN Indonesia.